Kita mulai informasi pertama, pemimpin Jamaah Ansharut Daulah Aman Abdurrahman menghadapi sidang vonis di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan Jumat pagi.
Pada 18 Mei lalu, terdakwa sejumlah aksi teror pada tahun 2016 dan 2017 ini dituntut hukuman mati.
Mobil tahanan yang membawa Aman Abdurrahman tiba di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan pada pukul 7.30 pagi waktu Indonesia Barat.
Sidang sendiri dimulai pada pukul 8.30 pagi yang dipimpin oleh Hakim Ahmad Jaini.
Untuk mengamankan jalannya sidang vonis terhadap pemimpin jaringan Jamaah Ansharut Daulah ini,
Polres Jakarta Selatan menyiagakan 450 personel gabungan TNI Polri yang ditempatkan di 4 titik.
Meski sidang terbuka untuk umum, awak media tidak diperkenankan menyiarkan secara langsung jalannya sidang.
Bahwa tidak ada secara langsung.
Live supaya nanti pada persidangan tidak ada masalah apa rekaman di atas dan sebagainya.
Jadi kita patuhi.
Jadi ketua majelis pada pasal 2.
Untuk persidangan sendiri pun hanya satu saja pelaksanaan giat pagi ini.
Tidak ada persidangan yang lain.
Kemudian tempatnya pun harus steril.
Steril dari semua.
Benda apa pun, barang-barang apa pun tidak diperkenankan masuk.
Kita tidak mungkin masuk.
Karena ini memang bisa menimbulkan kerawanan.
Kita menghindari situasi-situasi hal yang memungkinkan menjadi ancaman.
Di samping itu kita mohon maaf teman-teman media.
Juga arahan dari KPI sudah cukup jelas.
Bahwa ada tiga klausul di situ.
Yang pertama untuk demi kewibawaan majelis itu sendiri.
Kemudian yang kedua.
Demi keamanan daripada perangkat persidangan.
Untuk menghindari menyebarnya.
Paham ideologi ini.
Ini kita tahu.
Karena ini putusan terakhir.
Sehingga ini perlu kita antisipasi.
Dan laporan langsung dari Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Sudah ada Fitria Sungkar di sana.
Ya, selamat pagi menjelang siang, Fitri.
Jadi bagaimana jalannya sidang saat ini?
Yang sedang diungkapkan oleh hakim?
Selamat pagi Fani dan Daniar.
Betul sekali, sidang vonis terhadap Aman Abdurrahman.
Sampai saat ini masih berlangsung dengan agenda pembacaan pertimbangan dari majelis hakim.
Seperti tadi yang sudah disampaikan.
Bahwa memang awak media tidak diperkenankan untuk bisa masuk ke ruang sidang.
Dikarenakan memang diharuskan untuk lokasi tersebut steril.
Artinya memang bagi mereka yang ingin masuk ke ruang sidang.
Memang tidak diperbolehkan untuk membawa.
Alat komunikasi apa pun.
Jadi tadi juga saya sempat masuk ke ruang sidang.
Hanya dibolehkan membawa secari kertas dan sebuah ballpoint gitu.
Seperti Anda bisa lihat, Daniar dan Fani, di belakang saya saat ini sedang awak media menunggu.
Untuk bisa kembali masuk ke ruang sidang.
Dikarenakan tadi awak media sendiri hanya diberikan waktu sekitar 3 menit.
Untuk mengambil kedatangan dan masuknya Aman ke dalam ruang sidang.
Lalu dipersilakan untuk keluar.
Namun di saat yang sama juga.
Dari awak media sendiri nanti juga masih akan diberikan kesempatan.
Untuk bisa masuk kembali ke ruang sidang.
Untuk mengambil gambar jatuh ataupun pelaksanaan dijatuhkannya vonis terhadap Aman Abdurrahman.
Di saat yang sama juga kita mengetahui bahwa jaksa penuntut umum.
Meminta majelis hakim untuk menjatuhkan hukuman mati terhadap Aman.
Dikarenakan ia diyakini merupakan otak dari penyerangan ataupun 5 penyerangan kasus terorisme.
Pada tahun 2016 dan 2017.
Meskipun Aman sendiri.
Sampai detik ini mengaku bahwa dan tetap bersikukuh.
Bahwa dirinya tidak bersalah dan tidak mengikuti.
Dan tidak ada sangkut pautnya begitu dengan kelima serangan tersebut.
Namun dari salah satu pertimbangan hakim.
Yang juga merupakan isi dari dakwaan jaksa penuntut umum.
Tadi sempat dibacakan bahwa bagaimana ide ataupun tulisan.
Yang ditulis oleh Aman Abdurrahman yang kita ketahui.
Yaitu ada sejumlah tulisan dengan judul.
Seri Tauhid begitu.
Yang di dalamnya memang menjabarkan bagaimana.
Mereka yang memiliki ataupun memberikan dukungan dan bergabung terhadap negara.
Dengan ideologi demokrasi begitu.
Itu dianggap kafir dan layak untuk diperangi.
Jadi memang walaupun Aman sendiri mengaku bahwa.
Dia tidak pernah mengikuti secara langsung ataupun terlibat langsung maksud saya.
Dalam penyerangan ataupun 5 penyerangan.
Yang dituduhkan kepadanya.
Namun ide ataupun ceramah yang juga memang menjadi pegangan.
Yang dipegang secara kuat oleh para pendukung Aman Abdurrahman sendiri.
Dan anggota-anggota militan yang lain itu.
Masih sangat berbahaya begitu.
Jadi sampai sejauh ini memang dari jaksa sendiri.
Masih bersikukuh bahwa hukuman mati adalah hukuman yang paling pantas.
Untuk diberikan terhadap Aman.
Di kesempatan yang sama.
Sebelumnya juga Aman telah mengaku di depan sidang.
Bahwa dirinya tidak ada rasa takut begitu.
Untuk jikalau dari pimpinan majelis hakim menjatuhkan hukuman mati kepada dirinya.
Bahwa di saat yang sama juga ia masih tetap bersikukuh.
Bahwa meskipun ia mengakui melakukan ataupun memberikan tausiah-tausiah.
Terkait dengan bagaimana sistem demokrasi itu harus diperangi.
Namun secara eksplisit dia mengatakan tidak pernah.
Dan sampai sekarang belum pernah memberikan dorongan.
Ataupun semacam perintah begitu.
Untuk memerangi mereka yang ada dalam sistem tersebut.
Termasuk juga penganut muslim yang juga hidup di negara demokrasi.
Ya, baik Fitria, bagaimana juga dengan pengamanan di sana saat ini?
Di jalannya sidang Aman Abdurrahman kali ini?
Untuk pengamanan sendiri dari pihak kepolisian sendiri.
Menurunkan setidaknya 450 personil gabungan polisi dan TNI.
Yang disebar di empat ring begitu.
Ketika masuk pagi tadi juga awak media tidak bisa langsung masuk ke ruangan.
Ataupun ke area dari Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Kami sempat harus menunggu di depan gerbang sekitar hampir 1 jam.
Lalu setelah itu mereka yang akan masuk ke dalam ataupun ke halaman.
Nanti tasnya akan dicek, dipastikan bahwa tidak ada barang-barang yang mencurigakan begitu.
Lalu khusus untuk awak media, memang dari pihak kepolisian sendiri.
Mendorong bahwa agar terus menggunakan ID cardnya begitu.
Identifikasi dan memastikan bahwa jika mereka yang memang.
Dikarenakan sidang ini adalah sidang terbuka.
Itu artinya siapa pun bisa masuk, namun tidak diperkenalkan.
Diperkenankan untuk membawa alat komunikasi begitu.
Dan di saat yang sama juga ini dari banyak bisa saya lihat sendiri.
Bahwa banyak sekali.
Dari pihak kepolisian yang sudah berjaga-jaga.
Dan membawa senjata laras panjang.
Dan memang sangat ketat gitu.
Di saat yang sama hari ini selama persidangan berlangsung.
Dan sampai sidang nanti selesai.
Hanya ada satu persidangan saja, yaitu sidang dari vonis Aman Abdurrahman.
Sedangkan untuk sidang-sidang lain yang sudah terjadwal.
Pada hari ini akan dilaksanakan setelah selesainya sidang dari Aman Abdurrahman.
Kembali Daniar dan Fani, kita tetap harus menunggu apa vonis yang nantinya akan dijatuhkan.
Kepada Aman Abdurrahman.
Dan bersama-sama nanti juga akan terus kami berikan perkembangan informasi terkait vonis tersebut.
Fitria Sungkar dari Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Tentu kami akan sangat menantikan ya.
Bagaimana kelanjutan dan juga informasi terkait dengan vonis.
Dan jika memang vonis nanti sudah disebutkan.
Tentu CNN Indonesia akan memberitahukannya ya.
Bagaimana rekamannya kepada Anda?